Bhayangkara FC akan menjamu Persija Jakarta di laga terakhirnya di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi pada Minggu malam.
Meski sudah memastikan sebagai juara Liga 1 Indonesia musim ini,
Bhayangkara FC tetap bertekad meraih kemenangan untuk menyempurnakan pesta kemenangan.
Pada pertandingan akhir Liga 1 Indonesia,
Sang juara Bhayangkara FC akan menjamu Persija Jakarta di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi pada Minggu malam.
Meski sudah memastikan sebagai juara musim ini,
Pelatih Bhayangkara Simon McMenemy menyatakan timnya akan tetap tampil maksimal.
Namun, Simon akan memberikan kesempatan para pemain muda dan tim cadangan yang akan berlaga nanti.
Mulai di awal musim dengan hanya Evan Dimas saja yang masuk tim nasional, dan di akhir musim ini kita ada sampai 5 pemain yang masuk, yang terpilih di tim nasional, dan juga 4 di antaranya adalah usia 23. Jadi dia juga sangat senang sekali, selain bisa memenangkan liga, dia juga bisa membantu untuk pengembangan pemain.
Sehingga mereka bisa jadi terlihat dan dinotis sama tim nasional dan mereka juga bisa bermain di tim nasional mungkin.
Itu sama juga pentingnya, sama juga berharganya dengan memenangkan liga.
Senang, bangga juga bisa memenangkan Liga 1.
Kita bisa juara di musim.
Yang masih 21 tahun, alhamdulillah bersyukur dikasih.
Tim dengan julukan The Guardian ini telah ditetapkan PSSI sebagai juara Liga 1 Indonesia.
Dengan perolehan 68 poin dengan persentase 33 pertandingan, 22 menang, 2 imbang, dan 9 kali kalah.
Erik Kustara.